Seharian, kamu makan dong.
Aku baru sadar, Za.
Ternyata aku udah gak punya siapa-siapa lagi.
Aku orang yang gak berguna, Ma.
Kamu nggak boleh ngomong seperti itu.
Semua orang pasti pernah melakukan kesalahan, sayang.
Tapi belum terlambat untuk membuat semuanya menjadi baik kembali.
Kamu perbaiki kesalahan-kesalahan kamu.
Dengan tidak menengok ke belakang, tapi lihat ke depan demi Sita.
Sita udah amat menderita, sayang.
Dia butuh papanya.
Dia butuh seorang papa yang kuat, yang tegar, yang bisa membahagiakan dia.
Sita butuh kamu.
Aku harus buktiin pada Sita kalau aku kuat.
Aku akan berubah, Ma.
Aku akan berusaha untuk membahagiakan Sita.
Aku akan berusaha.
Aku gak akan ngecewain kamu lagi.
Lagi, Wi. Janji.
Terus gimana, Lara?
Terus ayah ibu pergi.
Tapi Lara nggak diajak.
Nggak tahu kenapa.
Katanya sih ayah dan ibu mau bulan madu.
Emangnya bulan bisa dimakan ya, Om?
Kalau dikasih madu.
Om kenapa sedih?
Enggak, siapa yang sedih?
Itu buat Om Gustaf.
Biar Om Gustaf gak sedih.
Kata ayah, kalau orang sedih harus dicium biar gak sedih.
Jangan sedih.
Ya, Om. Enggak.
Kok kita berhentinya di sini?
Ini kan rumahnya.
Untuk ayah. Iya.

lu pikir lu siapa

Lo cari gara.
Lu sama gue ya? Sekarang lu bawa Lara sama si jin gue.
satri ya udah
Siapa?
orang ini memang harus kasih pelajaran
iya tapi dia
lu dengar ya
Lu nggak bisa.

Tanpa izin gua. Satria, udah. Ini ada anak kecil. Orang.
Memang harus kasih pelajaran. Ya, tapi Lo dengar?
Laporin lo ke polisi. Awas.
Kamu tuh belum makan seharian.
Kamu makan dong.
Ternyata aku udah gak punya siapa-siapa lagi.
Orang yang aku udah anggap sebagai bapakku sendiri.
Ibu juga udah nggak ada.
Aku bahkan udah kehilangan harga diriku sebagai wanita.
Aku kehilangan rahimku, Za.
Tugas mulia yang seharusnya aku jaga.
Aku udah kehilangan Teh Dewi.
Buat apa lagi, Za, aku makan?
Aku aja nggak tahu aku harus ngapain lagi.
Kamu tuh gak boleh ngomong kayak gitu dong.
Tapi kenyataannya memang kayak gitu kan?
Kamu dengerin aku dulu ya.
Aku mau ngasih tahu sesuatu sama kamu.
Ya, aku juga.
Nggak tahu deh, mungkin kamu.
Ngerasa aku itu ada atau enggak.
Tapi Mai, satu hal yang harus kamu tahu.
Aku selalu ada buat kamu.
Aku benar-benar nganggep kamu.
Tolong, Mai, kamu makan sedikit aja.
Kamu udah makan itu sama aja kamu udah ngehargain aku, Mai.
Kamu udah ngehargain aku sebagai orang yang udah nganggep kamu.
Orang yang selalu ada buat kamu, Mai.
Kan Mama selalu bilang ke Sita.
Sita nggak boleh makan kan sebelum semua orang makan.
Tapi sekarang di rumah nggak ada orang, Ma.
Di rumah cuma ada Sita.
Sita tahu kok, walaupun Sita nggak bisa ngelihat Mama.
Sita, kamu gak boleh sakit.
Kalau kamu sakit nanti mama sedih.
Kalau Mama mau Sita nggak sakit.
Sekarang Sita makan ya.
Nggak apa-apa ya, Sita duluin semuanya.
Itu makanan kesukaan Sita.
Tapi kenapa ya rasanya tuh nggak enak banget.
Apa karena semua ini bukan mama yang masakin?
Atau karena di sini nggak ada mama?
Karena Sita nggak makan bareng sama Mama.
Sita kangen sama Mama.
Sita kangen, Ma.
Sita nggak bisa makan kalau nggak ada mama.
Sita.
Papa udah ngelakuin banyak kesalahan.
Dan terutama Mama.
Papa nggak tahu apa yang harus Papa lakuin.
Dan seandainya bisa, Papa pasti lakuin.
Sekarang Papa cuma minta tolong sama kamu.
Dan Papa janji sama kamu, Papa akan bahagiain kamu.
Papa lakuin buat kamu.
Sita kangen sama papa.
Sita kangen banget, Pa.
Papa juga kangen sama kamu.
Saya.
Papa kangen sama.
Apa?